Memasuki libur Lebaran, sejumlah lokasi favorit wisatawan mulai dikunjungi warga.
Dan bagi Anda yang ingin berlibur ke kota Bandung, ada satu lokasi wisata yang bisa menjadi alternatif liburan kali ini.
Salah satu lokasi wisata di Bandung yang bisa Anda datangi pada libur kali ini adalah kawasan wisata edukasi Bird and Bromelia Pavilion.
Terletak di daerah wisata Dago, Bandung, di sini Anda bisa menikmati suasana alam yang sejuk sambil berinteraksi dengan ratusan burung yang ada di sini.
Di antaranya adalah burung makau, elang, beo, dan burung hantu.
Kita bisa beredukasi dengan burung-burung yang di sini, ada taman burung, semua burung banyak bisa diinterogasikan dengan kita.
Jenis burung di sini.
Kalau hari biasa kan 35, tapi kalau lagi ini kan lagi weekend, kita hargain 50-an gitu.
Kesempatan untuk berinteraksi secara langsung dengan satwa menjadi daya tarik utama di tempat ini.
Selain itu, pengunjung juga bisa foto sambil memegang burung atau sambil memberi makan burung parkit.
Selain unik dan bagus, tempat ini juga untuk wisata edukasi juga karena kita bisa tahu berbagai jenis burung di sini.
Selain itu bisa berfoto sama burung juga, bisa ngasih makan burung. Jadi asik juga kalau bawa keluarga ke sini.
Baru pertama kali.
Iya, baru pertama kali juga ke sini.
Ini kan anak saya suka burung, suka alam juga. Dan jadi ya kebetulan tahu ada tempat ini.
Jadi kita ke sini.
Baru pertama ini.
Kurang gimana bagusnya?
Bagus, terus bagus buat foto-foto, terus burungnya bervariasi gitu. Untuk pelajaran juga untuk anak.
Salah satu satwa yang menjadi ikon di sini adalah burung rangkong yang memiliki ciri paruh berbentuk tanduk namun tidak melingkar.
Burung ini termasuk salah satu burung yang dilindungi di Indonesia.
Seluruh satwa yang ada di Bird and Bromelia Pavilion telah diperiksa kesehatannya dan memiliki izin untuk burung yang termasuk.
Kategori langka.
Burung makau ini merupakan salah satu jenis burung yang ada di sini dan berinteraksi dengan hewan-hewan yang ada di sini merupakan salah satu daya tarik yang ditawarkan di tempat ini.
Dan tempat ini bisa jadi salah satu alternatif pada libur Lebaran kali ini.
Franky Wijaya, Bandung.